Dibantu kedua orang tuanya, Jelita Ramadhani mengemas pakaian dan perlengkapan.
Yang akan dibawa selama mengikuti pendidikan di Sekolah Polisi Wanita di Ciputat, Jakarta Selatan pada akhir pekan ini.
Jelita lulus seleksi penerimaan anggota polisi wanita sebagai bintara kompetisi khusus Bakomsus di bagian logistik.
Alumni siswi Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 7 Makassar ini bahkan meraih peringkat pertama.
Tak banyak yang menyangka remaja putri yang dikenal pendiam di lingkungannya di Kelurahan Pampang, Kota Makassar ini bisa menjadi polisi wanita.
Jalan sendiri, berdiri Sendiri. Jalan sendiri. Ngurus berkas juga sendiri, legalisir kiri kanan. Heeh.
Sendiri. Ada kesulitan saat itu mengurus-mengurus begitu?
Apalagi kita orang baru dan baru tamat SMA, melulus mau ngurus berkas begitu. Yang sulitnya.
Itu, Pak, biasa ada pasti. Kayak misalkan yang.
Dituju tidak ada di ruangannya, dioper lagi ke besok atau.
Kondisi perekonomian keluarganya yang pas-pasan, di mana ayahnya hanya tukang parkir, tak menyurutkan semangat dan tekad Jelita.
Cibiran dan omongan dari tetangga pun tak diindahkan.
Tak ingin menambah beban kedua orang tuanya, putri bungsu pasangan Lulung Daeng Ngemba dan Nur Haida ini mulai menyisihkan uang jajan dan mencari beasiswa agar dapat mengikuti seleksi menjadi polisi wanita.

3.
Jelita lolos. Alhamdulillah.

kini jelita bisa membuktikan bahwa selama ada kemauan tekad dan penghidupan maka mereka akan menjaga kemampuan mereka

Kini Jelita bisa membuktikan bahwa selama ada kemauan, tekad, dan semangat yang kuat, maka
Dapat meraih apa yang dicita-citakan.
maka dapat meraih apa yang dicita citakan
Indonesia.